Mas Bobi gak mungkin lamaran sama Cindy, gak mungkin.
Jangan dipercaya deh.
Mas Bobi, Mas Bobi nggak perlu ngejelasin apa pun.
Semuanya udah jelas kok, Mas.
Tin, kamu jangan percaya dong sama Cindy, Tin.
Ini cuma rekayasa Cindy doang supaya kita ini jadi jauh gitu loh, Tin.
Gak perlu dijauhin karena memang kita gak akan mungkin jadi pasangan.
Itu sudah takdirnya, Mas.
Tin, kamu jangan kayak gitu dong.
2016 loh, Tin.
Siapa pun berhak menjadi pasangan.
Siapa? Eh, nggak ditanya kok malah komentar.
Jadi kamu yang nyuruh Mala dan Vita berhubungan dengan Pak Dodi dan juga Pak Hardi? Iya, tujuannya apa? Iya, iya.
Sebenarnya.
Ini sih hasil diskusi sama juragan papi, juragan mami.
Hasil resolusi apaan?
Kamu jangan.
Suka ngarang kamu ya.
Papi yang terlibat.
Oh, nggak mungkin lah, Bi. Nggak mungkin lah.
Pak Dodi sama Pak Hardi itu berhubungan dengan Ropi'i lewat siapa?
Ya juragan papi, kan mereka teman-temannya juragan papi.
Iya, kalau mereka sih memang teman papi.
Tapi kok urusan sama Ropi, mana papi tahu.
Juragan Papi ini bagaimana sih? Kan Juragan Papi sendiri yang nyuruh mereka nemuin saya.
Nah lo, bener ini Pi.
Oh soal, oh gini gini. Mereka kan memang teman saya, jadi mereka minta tolong dari.
Minta tolong apa? Papi bisa jelaskan ke Mami? Hah?
Jadi begini nih, setelah rencana ikut tender itu jadi.
Mereka hubungi papi, minta dicari pendamping untuk melobi panitia tender.
Biasalah itu nih. Tapi karena papi sibuk, papi langsung minta mereka hubungin si Robi.
Oh iya, benar, benar, benar tuh juragan papi.
Makanya saya nyuruh Mala sama Vita buat nemenin temen-temennya juragan papi biar bisa ditenderin.
Bukan ditenderin, Robi.
Lobby. Lobby panitia tender biar menang gitu loh.
Ya itu dia maksud saya.
Tapi Pak Dodi sama Pak Hardi itu ngajakin mereka ke hotel. Apa urusannya sama tender?
Loh, loh, loh. Hotel kan bukan berarti di kamar nih. Ada restoran, ada lobby, iya nggak?
Oke, alasan ini untuk sementara bisa Mami terima.
Untuk ke depannya, untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan terjadi lagi, saya minta Mala dan Vita tidak tinggal di sini lagi.
Memang sama papi sih enggak. Tapi masalahnya adalah sama teman-teman papi yang mata keranjang itu.
Ya, tapi untuk sementara waktu saya akan ngongkosin kalian.
Untuk ngekos atau mungkin ngontrak rumah.
Sampai kalian bisa mendapatkan pekerjaan di Jakarta. Kalian paham?
Iya, paham Bu Bos.
Bu Bos, Pak Bos, sebelumnya kami ini mau minta maaf ya atas kejadian ini.
Sebenarnya kami itu nggak punya niat jahat loh, bener.
Malah kita itu berterima kasih banget kita itu bisa tinggal di sini ya.
Iya, kami juga mau mengucapkan terima kasih kepada Bu Bos dan Pak Bos sudah mau membiayai hidup kita.
Selama kita tinggal di Jakarta ini.
Oh sudah, nggak usah dibesar-besarkan. Kita ini kan wajib saling tolong-menolong, ya kan?
Saya tahu kok kalian ini orang-orang baik.
Jadi untuk sementara waktu kalian sekarang siap-siap dulu ya.
Baik, baik. Permisi Bu Bos, Pak Bos.
Udah sana.
Saya selalu kagum sama Mami.
Orangnya tegas, karismatik dalam setiap menyelesaikan persoalan.
Jangan dipercaya deh.
Mas Bobi, Mas Bobi nggak perlu ngejelasin apa pun. Semuanya udah jelas kok, Mas.
Tin, kamu jangan percaya dong sama Cindy, Tin. Ini cuman rekayasa Cindy doang supaya kita ini jadi jauh gitu loh, Tin.
Gak perlu dijauhin. Karena memang kita nggak akan mungkin jadi pasangan, itu sudah takdirnya, Mas.
Duh, Tin, kamu jangan kayak gitu dong. Ini 2016 loh, Tin. Siapa pun berhak menjadi pasangannya siapa pun, Tin.
Hak asasi manusia, Tin.
Ya biar kamu membantu aku gitu, aku majikan kamu ya, Tin.
Ini bukan soal takdir, Tin. Ya, bukan soal takdir. Ini hati, Tin. Perasaan.
Mas, Mas Bobi itu boleh nggak ngomong soal takdir.
Tapi Centini itu harus bisa menerima kenyataan.
Centini ini punya perasaan, Mas. Sampai ndak boleh mainin perasaan orang.
Centini walaupun kayak gini, Mas, juga manusia biasa sama seperti yang lain. Permisi, Mas.
Mas Bobi ini loh sama perasaan kamu. Tin, Mas Bobi bantuin ya, Tin.
Kita berdua ini mau bilang terima kasih.
Dan kita berdua itu seneng banget bisa tinggal di rumah ini.
Ya, ketemu sama orang-orang baik seperti kamu, Centini.
Mbak Rono, makasih ya.
Tapi kayaknya kita lebih baik ngekos deh.
Kalau lama-lama tinggal di sini gak enak. Terus kita mau nyari kerja.
Kan enak kalau begitu ya.
Nanti insya Allah kalau kita udah kerja, kita bakalan sering main-main ke sini.
Iya. Makasih ya udah nerima kita-kita di sini.
Ya udah, kita juga senang lu berdua di sini bikin rumah ini jadi rame.
Mbok juga seneng kalau kalian menetap di sini.
Jadi sini rumahnya tambah rame.
Aduh, bukan menetap, Mbok. Justru kami ini mau pamitan kok.
Loh, karawitan tuh mbok seneng sekali. Iya, karawitan, karawitan.
Mbok, Mbak Mala sama Mbak Vita ini mau pergi dari sini.
Sudah ndak tinggal di sini lagi.
Nah, beliau-beliaunya ini mau ngekos, makanya seka iki pamitan.
Mbok Rono, kita itu mau indekos. Iya.
Mbak, Mbak Mala, matur nuwun ya, Mbak. Sampean iki manusia-manusia yang paling baik banget.
Kamu masih
Sedih gak, Tin?
Udahlah, yang bikin-bikin hati gak enak tuh udah askan aja, Tin.
Iya, soalnya kan berkat sampean-sampean iki. Jadi aku ndak sedih lagi.
Ada-ada aja.
Halo, gak jelas suaranya.
Halo, suaranya nggak jelas.
Aduh, sinyalnya jelek apa situnya sih yang jelek nih?
Ini dengan Dodi, Pak Dodi sama Pak Hardi.
Pak Dodi. Oh, Pak Dodi temen Pak Susilo.
Selamat malam, Pak Dodi.
Lu bagaimana sih ngaturnya? Bisa kacau balau begitu? Hah? Hah?
Kacau? Kacau gimana sih, Pak?
Setahu saya mereka memang bawel-bawel sih, Pak.